Inilah video amatir yang viral di media sosial. Nampak sejumlah penumpang KRL panik usai mendengar
Suara keras yang berasal dari kaca pintu KRL saat melintas di rel kereta api Boran, Jakarta.
Timur, Selasa malam lalu. Dalam narasi di video viral ini disebutkan bahwa penumpang mendengar
Suara kencang seperti dentuman tembakan. Namun, pihak kepolisian menegaskan retaknya kaca pintu.
Bukan akibat tembakan. Rabu siang, polisi memastikan bahwa kaca pintu KRL retak akibat
Adanya aksi pelemparan batu. Hal ini disampaikan usai polisi melakukan olah TKP dan meminta
Keterangan dari sejumlah saksi di lokasi. Pengecekan kami tadi di sana, kami sudah konfirmasi dengan kepala.
Stasiunnya, Buaran, bahwa itu bukan peluru nyasar, itu adalah lemparan batu.
Sudah di cross check dari pada sana. Unit Reskrim Polsek Duren Sawit masih terus melakukan
Penyelidikan guna mengetahui identitas pelaku pelemparan batu. Sementara itu,
Polres Semarang masih memburu pelaku pelemparan batu di Jalan Tol Semarang.
Solo. Empat kendaraan menjadi korban pelemparan batu pada tanggal 14 Oktober di kilometer
Empat kendaraan itu antara lain bus, truk, towing, dan dua minibus. Kapolres Semarang menyatakan
Pihaknya telah melakukan penyelidikan dan berkoordinasi dengan pihak Resmob Polda Jateng.
Polres Salatiga, serta pihak TMJ. Pihaknya juga mengumpulkan jajaran Polres Semarang yang terdapat
Jalur tol, mulai dari Ungaran, Bawen, Bergas, Tuntang, Suruh, hingga Babelan. Untuk mengantisipasi, pihak Transmart
Memasang CCTV di beberapa titik yang saat ini belum ada pantauannya. Kita akan cari siapa pelakunya. Kita sudah di
Bantu dari Ditreskrimum Polda Jawa Tengah sesuai arahan dari Pak Kapolda, jadi ini harus segera.
Mungkin kita ungkap karena ini sudah merugikan. Kepolisian Resor Semarang akan menindak.
Tegas pelaku pelemparan batu di Jalan Tol Semarang Solo karena membahayakan dan
Menimbulkan kerugian pada pengendara. Tim Liputan.

Bang.